Olahraga menjadi kegiatan yang tidak terpisahkan.
Alat-alat kebugaran dengan teknologi canggih kini menjadi incaran.
Ya, tidak hanya berolahraga, berbagai alat kebugaran canggih juga memungkinkan penggunaan untuk menonton layanan streaming hingga terhubung dengan gawai Anda.
Berlokasi di salah satu booth pameran Arsitek Indonesia, Arch ID 2018.
Di Hall 3 ASBSD Kabupaten Tangerang, Technogym sebagai salah satu brand ternama alat kebugaran.
Olahraga, dan kesehatan menampilkan sejumlah produk andalannya.
Beberapa peralatan fitness yang dipajang di antaranya run personal, kinesis personal, dan cross personal.
Yang merupakan peralatan fitness rumahan yang dilengkapi teknologi digital canggih.
Selain itu, Technogym juga memperkenalkan Technogym Ride.
Melalui brand ambasadornya, atlet sepeda penyandang disabilitas Muhammad Fadli.
Ini merupakan sepeda pertama yang menyediakan layar 22 inci.
Yang memungkinkan penggunanya menyelami pengalaman dalam ruang imersif yang belum pernah ada sebelumnya.
Ardis Dharma, CEO Technogym Indonesia mengungkapkan,
Produk Technogym diharapkan bisa lebih masuk ke segmen rumahan.
Depannya, visi kami adalah home segment, di mana itu yang untuk perumahan ya, itu.
Kenapa? Karena memang tujuannya kami adalah membawa produk-produk Technogym.
Baik apa pun ya, dari yang entry level sampai yang premium luxury ke rumah-rumah.
Dan produk kami pun juga kan ada banyak line up-nya.
Jadi ada yang teknologi base juga, mungkin itu yang bisa kami dorong juga.
Kalau secara teknologi bisa dibilang.
Bukannya karena saya jual Technogym ya, tapi kita bisa lihat sendiri bahwa teknologinya adalah yang terdepan.
Mereka selalu mencoba menciptakan sesuatu yang baru.
Baik dari sisi teknikalnya atau juga dari sisi digital.
Jadi kalau digital kan bagaimana kita bisa apa ya?
Leverage olahraga kita, tapi dengan digital.
Jadi kayak misalnya berlari, kita bisa ambil nonton Netflix, nonton YouTube.
Atau berlari dengan view-nya pantai, gunung, atau langsung yang tadi.
olahraga live training tapi dengan orang yang digitalis

Yang di Itali.
dan juga sebagai sebuah perusahaan yang sangat berhasil
Dunia kebugaran, olahraga dan kesehatan menyediakan ekosistem lengkap.
Yakni terdiri dari peralatan kebugaran pintar.
Yang terhubung layanan digital dan konten pelatihan.
Orang dapat terhubung ke pengalaman pelatihan pribadi di mana saja.
Baik pada peralatan Technogym maupun perangkat seluler.